Diguyur hujan beberapa jam, genangan air muncul di beberapa titik di ibu kota kemarin.
Seolah lumpuh saat hujan mengguyur, ibu kota seperti tak pernah belajar dari masa lalu.
Solusi banjir tidak bisa lagi hanya insidentil.
Kita bahas malam ini bersama Bang Syarif, Sekretaris Komisi D DPRD DKI Jakarta.
bang syarif selamat malam
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada juga Bang Pantas Nainggolan, anggota Komisi D DPRD DKI Jakarta.
Bang Pantas, terima kasih malam hari ini sudah hadir.
Dan juga ada Kang Yayat Supriyatna, pengamat tata kota Universitas Trisakti.
Kang ya, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Saya ke Kang Yayat terlebih dulu ya.
Kang Yayat, apa yang sebenarnya kemarin terjadi di ibu kota?
Pertama begini, kita harus bisa memaklumin Jakarta itu disiram hujan dengan intensitas 50 sampai 100 mm saja.
Itu udah potensi genangannya tinggi.
Jadi pertanyaannya kemarin berapa curah hujan tertinggi?
Kemarin yang tertinggi 92 di Pakubuwono.
Yang menjadi pertanyaannya, apakah ketika air itu melimpah, istilahnya ngantri katanya, ini ada persoalan.
Bagaimana ketika air melimpah dengan sistem gorong gorongnya atau sistem saluran pembuangannya.
Nah, saya mengamati selama ini ya, saya kan banyak jalan dan melihat pekerjaan.
Sekarang banyak perbaikan pembangunan jalan, trotoar.
Saya melihat ada persoalan besar.
Ternyata dimensi saluran pembuangannya itu sangat kecil.
Sementara volume air sangat besar.
Dicek ada berapa titik.
Kalau hanya beberapa titik ini kan menjadi persoalannya genangan cukup tinggi.
Nah, saya coba tadi konfirmasi dengan Dinas Sumber Daya Air dan Dinas Bina Marga.
Apakah selama ini dalam konteks perbaikan jalan, peningkatan jalan, pembangunan trotoar yang sekarang sedang masif,
Itu berkoordinasi tidak dengan SDA?
Dalam tanda kutip ya, dalam konteks koordinasinya.
Tetapi dalam konteks pengawasan di lapangan, apakah ada kesalahan, penutupan, pengecilan.
kekasih yang berbeda
Itu yang berbeda.
Nah, yang kedua, memang saya pernah menemukan satu fakta, misalnya di Tamrin dulu ya, itu pernah sempat tergenang.
Penyebabnya apa salah satu?
Satu, ada overlay, peningkatan pengaspalan jalan yang makin tinggi, sementara lubang pembuangan yang ada itu tidak besar.
Nah, kemudian tadi fakta saya ke lapangan lagi di persimpangan Gatot Subroto dengan Kuningan itu genangannya cukup besar.
Itu ada perubahan bentang ruas jalan, terjadi penyempitan.
Dan satu hal yang

Di pojok itu ternyata sistem pembuangan kita terhalang sama utilitas kabel yang demikian banyak.
Jadi kita bisa bayangkan kalau sistem pembuangan terhalang dengan utilitas kota, itu persoalan mendasar sampah satu aja bisa mampet.
Dan barusan dikeruk.
Nah, kapan kita bisa mau belajar berubah gitu ya?
Jakarta ini bisa dikatakan sistem drainasenya itu didesain di zaman kolonial tapi dipakai anak-anak milenial.
Masih dipakai sampai sekarang.
Masih dipakai sampai sekarang.
sampai sekarang dipakai
Tunggu, tidakkah ada pembaruan dari beberapa kali itu?
Jakarta itu tidak pernah melakukan urban renewal dalam skala besar.
Beautifikasi terjadi sekarang di jalan, di trotoar.
Tapi gorong-gorongnya nggak pernah berubah.
Contohnya misalnya di Jalan Sudirman, itu di depan XX1 dan sebagainya itu dulu ada dua gorong-gorong yang lama yang mungkin sudah tidak berfungsi ditambah dengan yang baru.
Kita tidak tahu.
Yang mana yang berfungsi.
Jadi pertanyaan yang paling mendasar sekarang ini adalah peta undermap bawah tanah Jakarta itu kalau ditanya ke saya, Kang Yayat gimana petanya?
Makan tahu pakai lalap, nggak tahu ah gelap.
Ada nggak sebenarnya?
Itu tidak ada.
Jadi pertanyaan sekarang tumpang tindih adalah pada persoalan dimensi gorong-gorongnya, drainasenya.
Kemudian ada perubahan dalam konteks bentang di atasnya.
Utilitas kota.
Maka kita dorong Komisi D ini, kapan ducting dibuat di Jakarta ini?
Kita belajar dari Surabaya.
Surabaya ketika sebelum trotoar dirapikan dibangun, Ibu Risma itu sudah memetakan di mana titik-titik potensi genangan itu ada.
Jadi dia membuat gorong-gorong dengan dimensi yang 2 meter.
Ekstra gitu.
Jadi di situlah sebetulnya perubahan mendasar dalam urban renewal kita.
Nah, Jakarta ini lebih banyak memang menyelesaikan persoalan di atas.
Tapi tidak bisa.
Menyelesaikan di bawah.
Ditambah lagi satu hal yang menarik, ada kemungkinan potensi drainase itu tidak maksimal karena ada perubahan penurunan permukaan tanah.
Banyak cekungan-cekungan baru.
Nah, sekarang ini misalnya contoh ya, mohon maaf sekali lagi.
Jakarta ada 52 RW yang dalam tanda kutip sulit diatasi untuk dientaskan dari potensi genangan banjir.
Memang wilayah itu tidak cocok untuk tempat tinggal.
Wilayah itu berada di cekungan.
Ditambah lagi sekarang yang bertambah parah di Jakarta.
Itu satu hal.
Banyak tumbuh pemukiman baru, gedung-gedung baru, dibangun gedungnya.
Tapi drainasenya tetap seperti itu.
Nah, jadi ada persoalan besar di kita ini ketika semua permukaan kita ini diperkeras.
Itu namanya run off air.
Begitu dia jatuh seperti ini, tek, tidak terserap.
Yang makanya sekarang jalan raya menjadi sungai.
Kang Syarif, betulkah itu?
Tidak pernah ada konsep, Anda melihat tidak pernah ada konsep yang besar untuk mengatasi banjir selama ini dari beberapa pemerintahan gubernur.
Iya, saya setuju dengan Pak Yayat.
Memang dibangun di zaman kolonial dan di.
Saya setuju, saya setuju.
Dan kita memang.
Miris ya sebenarnya.
Itu ironi banget loh.
Jadi memang jadi kita membangun dari yang ada.
Jadi tidak membangun dari yang konstruksi yang baru-baru seperti itu.
Tapi saya dalam konteks ini mungkin mari kita kembali titik pijak kita yang mana.
Oke, yang ada kita perbaiki.
Nah, kejadian kemarin tuh menurut saya itu kita patut syukur Pak Yayat ya.
Kemarin itu yang menjadi penyebab adalah mikrodrainase.
Tidak ada aliran-aliran besar seperti sungai, alhamdulillah.
Tapi belum puncak musim hujan.
Nah, maka kalau saya katakan mikro drainase di mana letaknya?
Setelah saya teliti Pak Yayat, itu ada di pusat-pusat kota.
Di mana ada gedung-gedung baru yang pernah saya tanyakan, kenapa sampai terjadi seperti itu?
Ada penyempitan mulut air itu, seharusnya gedung-gedung itu sudah mulai.
Ada treatment ahli teknik mengatakan itu zero run out. Zero.
Itu jadi supaya.
Setiap gedung itu harusnya dikendalikan SLF-nya.
Putri. Bisa nggak law enforcement?
Saya tanya, pengganti dari law enforcement apa?
Mungkin kita lakukan pendekatan kultural berbasis natural.
Maksudnya apa? Diberikan kesadaran pemilik gedung itu.
Jadi saya bisa mencatat bahwa yang kemarin.
Kultural berbasis natural itu berarti kalau misalnya banjir depan gedungnya dia ya sudah gitu.
Ya bukan, maksudnya pendekatannya adalah.
Pendekatannya adalah diberikan kesadaran pemilik pemilik gedung itu.
Jadi di luar area yang kemarin apa namanya 17 genangan itu. Memang nggak bisa di-push itu, Pak?
Bukan, yang di aliran besarnya itu rapi.
Rapi sekali gitu. Sudah.
Sudah dilakukan pengerukan dan saluran penghubungnya bagus.
Saya tinggal di Jakarta Timur, Mbak Putri, aman-aman aja itu.
Justru ada masalahnya di pusat pusat kota di mana gedung gedung baru itu.
Karena itu saya ingin mengatakan bahwa ini harus dilakukan penegakan kepada pemilik-pemilik gedung itu.
Siapkan resapan air yang sesuai dengan ketentuan.
Dan di situ ada juga pembuangan yang apa namanya yang tepat ya.
Jadi apa namanya, jalan raya itu menjadi drainase baru sekarang itu.
Seharusnya gedung itu bisa 2 jam menampung lebih dulu.
Nah, tapi masa tidak ada yang bisa dilakukan Pemprov, DPR?
Masa tidak bisa menekan mereka kan?
Yang membuat ketentuan kan bagaimanapun Pemprov dan dengan DPR juga.
Ya, secara bertahap memang kita menghendaki yang namanya pengawasan SLF itu.
Nah, tetapi mungkin ya karena ini terlalu rumit sekali.
Kita saya tanyakan, law enforcement gimana?
Belum bisa seperti Pak Yayat.
Maka harus dicari jalan lain kan selain law enforcement apa?
Ya, kita perlu penyadaran kepada pemilik-pemilik gedung itu.
Supaya diperbaiki aliran di dalam gedung itu.
Supaya tidak buang langsung ke jalan raya seperti itu.
Itu satu hal, Pak Pantas ada yang lain tidak?
Ya, saya pikir ya kita sudah banyak pakar-pakar lingkungan, pakar tata kota, pakar apa semuanya sudah sangat banyak.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Kang Yayat.
Tetapi memang ya terus terang saya juga sampai sekarang belum pernah menemukan grand design.
Grand design pengentasan banjir di wilayah DKI Jakarta.
Nah, dan ini tidak bisa.
Adanya parsial atau bagaimana?
Nah, yang saya lihat sekarang ini sepertinya pendekatannya selalu parsial.
Pada saat terjadi banjir pasti yang disalahkan adalah SDA.
Padahal yang namanya pembangunan ini harusnya kan terintegrasi.
Dan masalah air ini bukan hanya masalah SDM.
Nah, tapi ada hubungan yang sangat erat dengan tata kota, dengan bina marga, dengan lingkungan hidup, dengan tata ruang dan lain sebagainya.
Nah, ini semua perangkat-perangkat sebenarnya dimiliki oleh Pemda.
Ada perangkat-perangkat itu.
Nah, kenapa tidak di semua perangkat ini bersama-sama meng-hire katakanlah tenaga-tenaga ahli yang ada membuat sebuah sistem drainase tata kota sesuai dengan tuntutan nyaman.
Tentunya ya berangkat dengan realita yang ada.
Nah, jadi mungkin.
Tidak harus melakukan perubahan radikal.
Bisa aja penyesuaian-penyesuaian dari fondasi yang sudah diletakkan oleh zaman kolonial dulu. Gitu.
Itu saya pikir yang harus dilakukan. Dan
Terus terang sampai sekarang kita di DPRD selalu mendesak.
Mendesak bahwa tidak boleh lagi penanganan penanganan parsial.
Banjir tidak boleh hanya sekedar dilihat sebagai sebuah genangan.
Tapi ini kan sebuah drainase yang berhubungan satu sama lain.
Nah, termasuk juga katakanlah dengan tata ruang.
Tata ruang kita masih sangat kekurangan.
Ruang terbuka hijau.
Nah, ada beberapa kebijakan-kebijakan yang secara signifikan sebenarnya sudah pernah dilakukan untuk mengatasi masalah banjir di DKI Jakarta.
Nah, kenapa dari pengalaman-pengalaman yang sudah terbukti cukup baik.
Kenapa tidak diteruskan gitu loh.
Jadi saya pikir perlu ada sebuah konsistensi juga.
Katakanlah kita punya perda tata ruang wilayah ataupun rencana detail tata ruang yang dalam konteks perencanaan saya pikir sudah menampung semua.
Saya pikir perlu ada konsistensi.
Katakanlah perizinan-perizinan yang dikeluarkan sungguh-sungguh harus berbasis.
itu harus berbasis kepada rencana ini
Jadi tidak boleh lagi ada penyimpangan dari sebuah rencana.
Nah, gitu loh.
Tapi bagaimanapun juga kan ada juga berpengaruhnya di sini, Kang Yayat.
Anda tadi mengatakan ada beberapa kelurahan yang memang cekungan.
Yang semestinya tidak diperuntukkan untuk kawasan tempat tinggal.
Nggak jauh-jauh dari ke sini, misalnya daerah Kemang kan kita tahu itu daerah serapan.
Sempat beberapa waktu lalu ramai dibahas.
Gusur semua, kita pindahkan.
Tapi toh itu juga nggak kejadian.
Jadi ini persoalannya apa sebenarnya?
Oke, kita bahas itu nanti setelah jeda.
Tetap bersama kami.
Anda bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal genangan air yang terjadi di beberapa titik di ibu kota.
Mungkin dilihat ngapain sih membahas genangan air.
Tidak semestinya itu terjadi.
Karena bagaimanapun ini adalah apa ya?
Etalase negeri lah kurang lebih seperti itu.
Dan apalagi ini terjadi justru di pusat kota yang menjadi perhatian banyak publik.
Benarkah memang ini persoalannya berani dan nggak berani aja, Bang Sarif?
Kalau tadi seperti sedikit terakhir Kang Yayat katakan.
Karena semuanya instrumennya sudah ada.
Tinggal mau melakukan atau tidak.
Atau tidak semudah itu?
Kalau di dalam konsep misalnya keberanian ya harus.
Seorang pemimpin dan apa namanya pimpinan di level tengah dan lainnya yang diberikan tanggung jawab.
Harus mengambil keberanian mengambil keputusan.
Soal tadi kan pemicunya adalah soal Kemang ya.
Dan kalau dulu ada cara berpikir misalnya harus dibongkar, justru tidak sekarang.
Ditata di dalam keadaan existing seperti itu.
Jadi pendekatan pendekatan itu sesungguhnya adalah bagian dari penyelesaian itu.
Jadi nggak bisa penyelesaian itu mulai dari kalau judulnya Nadir.
Nadir itu artinya luar biasa. Jadi sudah nggak bisa solusi.
jadi sudah gak bisa solusi yang biasa biasa
pendekatan magikal itu ya
Saya setuju memang harus diambil keberanian.
Contoh misalnya kalau Pak Atas mengatakan harus ada konsistensi juga kesinambungan kan.
Konsistensi dan kesinambungan.
Tetapi dari sekian konsisten yang sebulan seorang apa periode di mana itu harus memberikan.
Apa namanya, tawaran juga misalnya sekarang Pak Anies mengatakan soal naturalisasi.
Kita berdebat, Pak Pantas ya.
Rupanya sudah ada contohnya. Nanti kita ke depan akan tengok ya.
Nanti saya kritik.
Dua waduk itu ya.
Dua udah gitu.
Itu soal drainase besar.
Nah, yang hari ini kita bicarakan adalah mikro drainase.
Di mana sih masalahnya? Setelah saya cek dengan waktu terbatas, itu kaitan dengan gedung-gedung.
Yang gedung-gedung itu konstruksi dan sebagainya.
Sepertinya tidak layak.
Tapi keluar SLF.
Nah, sekarang pertanyaannya.
Apakah berani itu?
Apakah berani mencabut SLF?
Kan gitu Pak Dayat.
Apakah bisa mencabut SRF?
Itu yang saya katakan belum berani.
Pilihan-pilihan masih banyak.
Dilakukan pendekatan secara penuh kesadaran.
Kalau enforcement saya kok agak meragukan, Pak Yat.
Itu kalau gedung-gedung cabut SLF-nya bagaimana?
Padahal di situ jantung masalahnya.
Kalau misalnya pendekatan, berapa lama pendekatan itu harus dilakukan?
karena kan ini kan hujan gak cuma sekadar
Ini kan hujan.
ini kan hujan
ini kan hujan
ini kan hujan
Tahun lalu pun hujan dan juga terjadi genangan.
Dan sekarang kita baru mau menghadapi awal musim hujan sudah begini.
Kan bagaimanapun tetap harus antisipasi yang ke depannya dong.
Jadi gini, kalau dalam pendekatan seperti itu adalah yang paling terpenting adalah.
Di dalam mengatasi banjir, pertama yang prioritas adalah tidak menimbulkan korban jiwa.
Penanganan banjir.
masa yang berakhir
Nah, dan.
Kemarin yang kemarin.
Itu sudah ya ada jok Pak Yat.
hahaha.
Itu kan korban banget. Cukup cukup cukup artinya itu.

Aliran-aliran kecil yang harus diatasi.
Sedang dibangun berbarengan. Di situlah.
Di dalam rapim kemarin.
Sudah diperintahkan gubernur, saya dapat kabar.
Itu segera diatasi dari.
Pembangunan di jaringan utilitas.
Ini tadi kembali, ini ibu kota.
Contoh, harusnya ibu kota itu.
Genangan tinggal kenangan.
Harusnya kan seperti itu.
Pertanyaannya gini, keberanian.
Keberanian untuk mengambil keputusan.
Keberanian untuk mengambil resiko, keberanian untuk mengeksekusi.
Contohnya paling sederhana.
Sekarang ini kan.
Kalau yang makronya itu kita debat.
Tapi ternyata informasi terbaru.
Dan normalisasi ternyata terbentur.
Pertanyaannya berani nggak melakukan?
Eksekusi untuk melakukan relokasi.
Untuk persoalan naturalisasi.
Karena bantaran sungai.
Selama tidak berani mengambil risiko.
Selama terjadi persoalan sosial.
Itu akhirnya kita tidak akan pernah.
Ini PR loh, ini informasi baru yang harus kita.
Segera update lebih lanjut. Nah.
Yang kedua yang menjadi pertanyaan.
Tadi, bagaimana sistem
Penataan yang terkait dengan.
Sistem mikronya, Pak. Memang harus.
Ada sinergi. Pertama.
Satu, dinas kebersihan.
Misalnya kedua, dinas.
Bina Marga, sumber daya air.
Untuk pertama satu, dalam penataan.
Sistem drainase mikro, setuju tidak?
Misalnya contohnya, misalnya Bina Marga.
Sekarang banyak menutup saluran.
Terbuka. Demi apa?
Demi untuk pelebaran trotoar.
Kalau PPSU yang
Masuk lagi, waduh, udah direndam.
Latihannya masa suruh masuk lagi?
Ya kan nggak pas ya kan.
Nah, pertanyaan tuh tanya kepada
Karena kalau membangun gampang. Gampang.
Maintenance-nya yang biasanya susah. Nah,
Yang kedua, dalam pekerjaan itu ada.
Sistem yang terputus.
Perbaiki, kemudian saluran di bawahnya.
Perbaiki, tetapi di ujungnya dia putus.
Putusnya tidak terinterkoneksi.
Dengan saluran lainnya.
Selama karena proyeknya sepenggal.
Tidak langsung. Dan kedua.
Ini terjadi di wilayah mana aja, Kang Yayan?
Karena saya suka jalan kaki.
Saya suka cek itu, oh ini berubah.
Kemudian tipe salurannya.
Tahun berapa dan itu harusnya.
Informasi itu sampai.
Cek lagi kemampuan daripada kontraktor.
Yang ngebangun, pekerjanya serius.
Karena kan elevasi jalan harusnya perhatikan.
Contohnya sederhana aja.
Kalau salurannya bagus.
Drainasenya bagus, sistem pembuangan bagus.
Air itu nggak sampai 5 menit, 10 menit.
Langsung hilang. Saya belajar banyak.
Contohnya dari Singapura. Singapura itu.
Saya pelajari waktu itu drainasenya.
Mereka nggak punya air, ya kan?
Dari air hujan sebagai cadangan.
Air baku mereka.
Itu air itu betul-betul jangan sampai hilang.
Jadi cara membuat.
Drainasenya, cara menatanya.
Dan semua diperhitungkan sehingga air itu.
Terakumulasi. Kita kan nggak pernah berpikir.
Mau hilang, mau hancur, mau segera.
Kita buang kan. Akhirnya apa?
Kita buang, waktu musim kemarau kita kekeringan.
Kalau pada musim kemarau orang mau cari mata air.
Ketemunya air mata kan.
Nggak ada apa-apa kan.
Jadi yang menjadi masalah kita.
Kalau ingin menata secara skala mikro.
Maka saya mengatakan.
Kalau ini kan banyak penurunan permukaan tanah.
Banyak saluran drainase yang terputus.
Dia mengalami penurunan.
Di sini yang ngelir, tapi di ujungnya kering.
Gini deh, penataan secara mikro.
Saja itu sudah berhasil atau belum?
Menurut saya sudah. Enggak, pertama.
Secara mikro perkawasan.
Contoh, misalnya contoh ya.
Ada kawasan yang bagus, misalnya ada.
Yang dikelola oleh swasta.
Nah, sekarang untuk kawasan-kawasan.
Bagi pemilik bangunan dia aman.
Tetapi dalam konteks luarnya.
Tadi betul, Pak. Inletnya.
Seakan-akan biaya lingkungan.
Bukan bagian dari biaya investasi.
Oke, bukan urusan dia ke sana.
Jadi
Kalau tanya Pak ini mengatakan.
Memaksa LSM nggak mungkin, Pak.
Maaf Pak, urusan drainase.
Itu bukan bagian dari.
Pertanyaannya untuk apa Anda AMDAL?
Ya, aneh.
Saya sependapat bahwa.
Kata kunci di sini adalah keberanian.
Tapi keberanian yang diletakkan.
Di atas sebuah konsep yang terpadu.
Dikerjakan oleh ahli-ahlinya lah.
Yang merindukan selama ini.
Menjadi kenyataan bebas dari banjir.
Itu dan saya sebagai wakil rakyat.
Pemprov menurut Anda sudah punya ahli-ahlinya?
Ya, DKI Jakarta punya ahli-ahli yang.
Ada.
Yang bisa mengakhir.
Berapapun alokasi anggaran.
Saya sebagai anggota Banggar juga mendukung.
Asal beres ya ini.
Asal manfaat itu bisa dirasakan oleh masyarakat.
Nah, kemudian yang kedua juga.
Tadi disinggung soal saluran apa semuanya.
Sekarang ini lagi marak soal.
Di bawah trotoar tersebut ada saluran.
Ada ducting, dan lain sebagainya.
Fakta yang saya temukan.
Tidak seperti itu gitu.
Desainnya tidak sesuai dengan pengerjaan.
Kita menuntut supaya ini pekerjaan terpadu.
Ini bisa menjadi satu pekerjaan besar.
Yang menyelesaikan banyak hal.
Sehingga kalaupun macet, ya udah sekali aja macetnya.
Nggak usah berkali-kali gitu.
Itu yang kita harapkan.
Tapi fakta yang kita lihat ini sekarang.
Ya tidak terjadi seperti itu.
Dia kontraktor hanya sekedar membangun sesuai dengan permintaan.
Perizinan-perizinan itu kan semuanya kan menjadi rentang kendali.
Di atas kertas sudah memenuhi AMDAL.
Sudah memenuhi ini.
Sudah memenuhi ini.
Tetapi faktanya tidak seperti itu.
Dinas semestinya bisa mengecek kan itu?
Dinas semestinya bisa mengecek.
Harusnya dinas yang punya owner.
Yang punya pekerjaan.
Betul-betul bisa melakukan kontrol gitu loh.
Dan bukan hanya dinas terkait.
Mungkin ya dinas yang lain juga dituntut untuk.
Bisa bekerja sama, berkoordinasi.
Sehingga satu persoalan bisa sudah di.
Dari berbagai aspek.
Seperti tadi ya.
Ada peningkatan jalan.
Tidak dibarengi dengan pelebaran.
Malah mengakibatkan penyempitan penyempitan.
Katakanlah pintu-pintu air atau.
Yang hari ini katanya salah satu penyebabnya adalah itu. Gitu.
Dan jangan kita lupa bahwa ini bagi saya ini adalah sebuah early warning.
Mungkin akan ada puncak nanti Januari ataupun.
Februari karena kita kan punya siklus 5 tahunan.
Ada masa-masa tertentu curah hujan di DKI tinggi.
Di puncak juga tinggi, permukaan air laut naik.
Kalau tiga komponen ini naik, maka Jakarta bisa kelelap. Kalau.
Kalau tidak ditangani secara baik.
Bahkan fakta-fakta juga ya seperti tadi yang disampaikan oleh Kang Yayat.
Bahwa tahun demi tahun terjadi penurunan.
Permukaan tanah.
Yang secara teknologi ini sebenarnya sudah bisa dipahami oleh semua orang. Gitu.
Dan bisa melihat semua persoalan ini secara komprehensif.
Melahirkan sebuah konsep dan itulah yang harus dilakukan.
Dan saya ingin kita punya seperti yang namanya.
Kalau di dulu ada yang namanya GBHN.
Maka kita juga punya GBHN khusus untuk penanggulangan masalah ini.
Karena sudah terlalu lama dan belum beres.
Wajib melanjutkan rencana ini.
Karena ini bukan pekerjaan 1 tahun 2 tahun.
Ya, betul, sepakat.
Tapi bagaimanapun kan kita sebentar lagi.
Oke lah kalau yang kemarin misalnya dianggap minor ya.
Tapi bagaimanapun kan pasti sudah ada beberapa langkah.
Yang sudah dilakukan Pemprov DKI Jakarta.
Apakah itu kemudian sudah cukup untuk mengantisipasi?
Atau hujan yang akan datang memasuki masa puncaknya di bulan depan.
Januari, Februari ini.
Kita bahas setelah jeda ya.
Tetap bersama kami.
Kita masih membahas soal banjir di ibu kota, ancaman banjir di ibu kota.
Kang Ayat, yang selama ini sudah dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Memang kita ada beberapa yang parsial.
Tapi bagaimanapun kan pasti sudah ada beberapa antisipasi.
Kalau menurut Anda itu sudah maksimal belum?
Sekarang ini kan ada dua penanganan, struktur dan non struktur.
Yang struktur itu ya tadi saya mengatakan.
Untuk pembersihan, penataan gorong-gorong, pompa dan sebagainya.
Pekerjaan lebih banyak pada fisik ya.
Yang non struktur ini.
Terkait dengan pemberdayaan kesadaran masyarakat jangan buang sampah.
Kemarin viral itu PPSU yang masuk, ternyata itu di mana?
Di pasar di kebun kacang.
Dari mana sampahnya? Sampah dari pasar.
Artinya apa? Potensi sampah pun kalau kita biarkan.
Itu akan menjadi faktor faktor masalah bagi kita.
Jadi kenapa pertolongan kan saya bisa gesek-gesek nih anggota dewan.
Kenapa penyentuhannya pada
Mumpung ada di sini semeja.
Kenapa hanya pada persoalan strukturnya aja?
Fisiknya, non strukturnya itu gimana?
Budgetnya kan nggak tahu.
Atau dianggap ngukurnya susah.
Indikator keberhasilan kesadaran itu susah.
Jadi budgetnya kurang gitu kan.
Padahal kenapa dengan pendekatan lomba kebersihan di antai.
Itu kan bisa menarik, ada apresiasi, ada hadiah buat masyarakat.
Jadi strukturnya lebih dominan dibandingkan yang non strukturnya.
Tapi strukturnya pun kan juga belum beres-beres.
Beres-beres, ya karena memang ada faktor-faktor non teknis.
Dan teknis di dalamnya.
Tapi saya kembali kepada ada beberapa titik RW yang memang dalam hal ini.
Yang potensi bencananya tinggi.
Secara topografi dan sebagainya.
Dan kemungkinan bisa terulang lagi.
Terulang, terulang. Pendekatan apa yang dilakukan untuk mengatasi mereka itu?
Jadi sampai sekarang tuh, sampai sekarang tuh.
Jika nanti itu paling siapin perahu karet, tenda, ya makanan makanan ringan dan sebagainya.
dan soalnya mereka
Mereka juga sudah maklum dengan kondisi itu.
Sudah maklum, jadi pertanyaannya ini akan menjadi stigma.
Bahwa Jakarta tidak pernah bebas banjir karena 82 titik itu.
Jadi pertanyaannya kan di Jakarta ini mohon maaf ya, ada genangan dikit.
Beda, susah membedakan genangan dengan banjir, ya kan.
Ada satu lokasi terkena banjir, Jakarta banjir.
Dulu Kampung Pulo banjir, seakan-akan seluruh Jakarta banjir.
Pertanyaannya, bagaimana indikator kita kepada teman teman dewan ini kan?
Untuk mampu mengatasi, mengurangi titik-titik yang 82 RW itu.
Katanya sekarang fokus 25.
Nah, yang menarik tadi betul Pak Syarif mengatakan.
Beda yang di lokasi yang rawan banjir dengan yang kemarin.
Kemarin 19 titik semuanya di jalan.
Semua di jalan-jalan utama itu kan.
Jadi betul kata Pak Anies mengatakan ini pasti ada persoalan.
Dengan bekas pekerjaan pekerjaan utilitas kota yang belum selesai.
Ada persoalan sistem drainase mikronya.
Kalau yang di lokasi lokasi rawan banjir itu.
Itu persoalan topografi, persoalan pemukiman yang memang tidak pas di situ.
Dan catatan yang paling penting sampai sekarang ini adalah.
Bagaimana membuat rencana induk, master plan dari sistem drainase kita.
Karena ditambah lagi persoalan kita, kita makin lama makin di bawah permukaan laut.
Itu menjadi PR paling besar.
Master plan itu sudah sempat dicetuskan belum sih oleh Pemprov, Bang Syarif?
Saya sendiri belum tahu.
Dan di dalam RPJMD juga tidak akan melakukan kelanjutan dari master plan.
Saya buka-buka tidak ditemukan.
Coba sekarang pendekatan kawasan itu.
Gimana cara mensinergikan sistem drainase ke mana ke mana.
Ibaratnya artinya mana yang primernya, mana yang sekundernya, mana yang tersiernya, di mana PHB-nya.
Mohon maaf ya, kasus kemarin yang di Sunter itu PHB yang diduduki oleh masyarakat.
Jadi pemukiman dan tempat usaha.
Artinya banyak saluran saluran PHB yang juga tertutup oleh kepadatan pemukiman.
Nah, itu PR besar.
Yang jadi pertanyaan sekarang di Jakarta ini satu, ada persoalan ketika saluran itu mengalami penyempitan.
Itu tadinya terbuka, eh karena beli mobil, beli motor, akhirnya ditutup.
Jadi hampir semuanya yang sekarang rata-rata terbuka udah tertutup.
Itu menyulitkan pemeliharaan.
Oke, oke, Pak Pantas.
Ya, jadi terus terang memang ya kita belum punya master plan tentang banyak hal.
Kita punya RDTR, Rencana Detail Tata Ruang.
Tetapi lebih kepada zonasi, lebih kepada zona bisnis, zona ini, perumahan, zona apa.
Belum ada, belum menggambarkan master plan apa yang mau kita tuju, apa yang mau dinyatakan. Nah.
Dan terus terang DPRD terus mendesak SKPD SKPD terkait untuk membuat itu.
Termasuk juga master plan ya.
Desaknya dari kapan Pak?
Dalam setiap rapat, termasuk juga dalam pembahasan anggaran kemarin.
Karena ini terkait dengan anggaran.
Artinya berapapun biaya yang dituntut untuk melakukan itu kita akan dukung.
Tapi tidak ada satu rencana pun untuk mengusulkan penyusunan master plan.
Ataupun wilayah DKI Jakarta yang diberikan gitu.
Akibatnya ya kita kan hanya mengkritisi supaya itu muncul dari eksekutif.
Kemudian ya saya pikir ya itu masih tetap harus terus disuarakan, dituntut.
Agar pemerintah bisa memenuhi harapan harapan masyarakat.
Dan kembali kepada lingkungan.
Gitu. Karena secara de facto kita ini sebenarnya tidak, ya sedikit tidak normal.
Ketika banjir dianggap normal itu tidak normal ya?
Ketika kita merasa maklum dengan banjir itu tidak normal.
Dengan rutinitas.
Dengan rutinitas-rutinitas tadi ini udah dianggap normal-normal aja kan begitu.
Seperti tadi, akhirnya yang bisa dilakukan hanya evakuasi.
Nah, ini kan suara. Jadi.
Saya pikir harus ada gebrakan.
Dan ini bukan hanya gebrakan yang biasa-biasa saja.
Keberanian yang biasa.
Perlu ada keberanian yang didasarkan kepada sebuah keyakinan.
Bahwa konsep yang mau diwujudkan itu betul-betul bisa dipertanggungjawabkan.
Apakah DPRD akan mendorong Gubernur Anies untuk melakukan gebrakan, memastikan tidak ada genangan air atau banjir ketika puncak musim hujan nanti?
Masih ada waktu nih mumpung sebulan 2 bulan.
Saya menjawab soal master plan ya.
Karena ini posisi kita itu adalah sebagai ibu kota negara yang terikat dengan urusan-urusan tumpang tindihnya kewenangan.
Sebetulnya pada waktu 2012 kita pernah Gerindra misalnya ya dalam diskusi itu mengajukan master plan.
Tetapi terhambat oleh regulasi.
Jadi soal sungai saja, bagaimana mau bikin master plan soal sungai orang masih kewenangan pusat?
Itu salah satu catatan.
Siapa yang berwenang, siapa yang berwenang gitu kan.
Harusnya ya. Memang dulu juga Pak Presiden juga pernah mengatakan insya Allah ya bareng-bareng kita bereskan.
Cuma sampai sekarang itu justru nggak bisa duduk bareng.
Yang barang-barang itu masih.
Pusat dengan daerah untuk mengurusi banjir ini sehingga.
Karena memang ibu kota tidak hanya kewenangan.
Tidak ada namanya master plan. Itulah persoalannya.
Ya, sekarang kita bicara pada existingnya ya.
Apa yang harus kita lakukan dalam keadaan mengatasi banjir?
Yang paling penting adalah saya setuju dengan kritik teman teman PDI Perjuangan ya kan.
Sebetulnya tadi Pak Pantas early warning.
Memang Pak Gubernur harus keras ya mengkonsolidasi seluruh aparatur. Saya dukung itu.
Saya dukung itu.
Tapi memang kan Pak Anies agak beda gayanya. Agak berbeda.
Berbeda gayanya, mengkonsolidasi lurah, mengkonsolidasi camat, SDA, bagaimana cara menghadapi musim hujan ini.
Jadi gini, waktu Pak Jokowi jadi gubernur, ya kan, jadi gubernur.
Itu memberikan banyak harapan dan itu saya sampaikan kepada Pak Gubernur waktu itu.
Bahwa pengalaman dia menjadi gubernur pada setelah terpilih menjadi presiden itu akan menyelesaikan banyak hal.
Di wilayah DKI Jakarta. Kita harapkan tidak ada lagi sengketa-sengketa kewenangan tadi.
Karena dia sudah pernah mengalami itu dan tahu di mana persoalan.
Berarti sekarang tinggal tunggu aksi aja kan?
Dan itu sudah dilakukan sebenarnya, tetapi ada keterlambatan.
Katakanlah seperti kali, ada 13 aliran sungai di wilayah DKI Jakarta.
Yang secara teknis itu akan ditanggung jawabi oleh APBN.
Sheet pile dan lain sebagainya.
Tetapi apa yang terjadi banyak yang belum bisa dilakukan.
Karena tidak ada pembebasan.
Pembebasan itu menjadi kewenangan dari pemerintah daerah.
Katakanlah seperti Ciliwung, saya jalan ke daerah Bidara Cina.
Itu dari satu RW ada 16 RT di sana, 14 RT banjir.
Dari satu RW itu. Dan itu ternyata belum ada sheet pile, belum ada turap apa semuanya.
Dan ironinya lagi, dari tahun yang lalu, dari 2-3 tahun yang lalu.
Anggaran yang sudah dialokasikan menjadi dana alokasi khusus untuk pembangunan sheet pile itu dikembalikan.
Kenapa? Tidak bisa dilaksanakan karena pembebasannya tidak dilakukan.
Oke, oke, oke. Ini yang dimaksud perlu kerjasama ya.
Perlu kerjasama apa? Terakhir, terakhir, terakhir. Bentar, kerjasama.
Kerjasama berhenti karena perbedaan konsep.
Itu menarik karena satu ingin normalisasi, satu naturalisasi.
Oke.
Kita sudah menyampaikan perbedaan istilah, nggak ada masalah lah.
Yang penting masyarakat mendapat manfaat bebas dari.
Baik, terima kasih Bapak-bapak malam hari ini sudah berdiskusi.
Kita lihat nanti buktinya ketika puncak musim hujan seperti apa. Belum lagi kalau ada kiriman, kita sih harapannya tidak ada hal buruk yang terjadi.
harap puncak musim hujan kita tidak ketemu lagi
Jangan, saya juga berharap.